Unit usaha salon dan tata rambut akan kembali beroperasi pada 15 Juni 2021.
Namun, ada beberapa protokol baru yang akan diterapkan.
Selain menerapkan protokol wajib seperti cuci tangan dan pengecekan suhu tubuh.
Pengunjung yang datang juga dianjurkan untuk melakukan reservasi terlebih dahulu.
Hal utama menjaga higienitas dan menjaga jarak itu dilakukan di salon itu sangat mungkin.
Gitu ya. Karena salon-salon setiap harinya memang jualannya itu.
Jualannya adalah kebersihan, kesehatan, dan kecantikan rambut dan kulit kepala.
Jadi kalau disuruh sekarang bersih, cuci tangan dan lain sebagainya nggak susah.
Pihak salon juga wajib menjaga kebersihan dari setiap alat yang dipakai.
Alat-alat seperti gunting dan sisir perlu melalui proses sterilisasi.
Sebelum digunakan kembali. Ya, tugas kami tentunya memastikan bahwa mereka menetapkan ini, menjaga jarak antar tamu, ya, terus pengecekan suhu tubuh dan lain-lain. Juga kan ada services yang dibatasi ya, mereka hanya boleh di bagian.
Rambut aja. Servis lain seperti facial ataupun mani-pedi itu belum diperkenankan. Untuk meminimalkan waktu pelayanan,
Pengunjung dianjurkan berkonsultasi secara daring.
Sebelum melakukan perawatan. Durasi waktunya itu disarankan tidak.
Ada pengerjaan yang mungkin perlu waktu 3,5 jam, itu kita siasati dengan dua kali visit. Jadi hari ini misalnya pemudaan warna, ya, kemudian kunjungan yang berikutnya itu baru mengisi warna. Pengunjung juga diimbau melakukan pembayaran dengan sistem non-tunai.
Agar dapat mempersempit risiko penularan.
Penerapan protokol ini diharapkan dapat dilaksanakan secara disiplin.
Agar industri salon bisa kembali bangkit setelah pandemi.